Gue kasian ya sama lu, Fon.
Karena kemampuan lo itu cuma bisa ngancem sama ngadu.
Terserah lo mau ngomong apa.
Tapi yang jelas,
Lo pasti takut dengan ancaman gue.
Sudah 1 jam.
Kalian boleh kembali ke kelas.
Tapi ingat, sekali lagi kalian berantem, saya kasih hukuman yang lebih berat.
Lo ingat ya.
Gue kasih lo waktu sampai sore ini.
Cinta ini diinjak-injak oleh mereka yang congkak dan tak bijak.
Kusadar, badai ini terlalu hebat.
Hingga pertahanan cintaku hampir karam.
Tapi aku coba percaya.
Kalau cinta kami sempurna.
Kami pasti mampu bertahan.
Cinta kami tak akan tenggelam.
Gue mau ngecek Roman yang lagi dihukum deh.
Dia kan baru sembuh.
Oh, dia pingsan ya?
Tapi kalau menurut gue sih dia nggak pingsan tuh.
Coba lo lihat ke situ.
Lagi ada yang ngasih minum ke dia.